Stasiun LRT Jabodebek terintegrasi dengan moda transportasi umum lainnya.
Serta dibangun di lokasi yang strategis.
Salah satunya Stasiun Dukuh Atas, Jakarta Pusat.
Stasiun yang melayani lintas Cibubur dan Bekasi ini terhubung dengan 4 moda transportasi lainnya.
Yaitu MRT, KRL, Transjakarta, dan kereta api bandara.
Stasiun ini juga dekat dengan beragam tempat wisata ibu kota.
Mulai dari taman kota, kafe, hingga mal besar di Jakarta.
Sejumlah warga Jabodebek mengaku fasilitas setiap stasiun LRT nyaman dan memudahkan mobilitas penumpang.
Kalau lokasinya alhamdulillah ya, kalau di Jakarta, di pusatnya Jakarta nih ya.
Jadi stasiunnya ada di pusat Jakarta sehingga begitu sampai langsung terintegrasi dengan moda transportasi.
Yang lain itu yang sangat nyaman buat kita nanti.
Menarik, tempatnya bersih, indah, nyaman, dan juga cepat.
Kita bisa cepat sampai ke tujuan.
Sangat termudahkan karena kita dikejar waktu.
Harus cepat sampai, terbebas dari kemacetan.
Iya betul, ke mall dan lain-lain kita lebih jadi cepat.
Tak hanya Stasiun Dukuh Atas, Stasiun LRT Cawang juga memiliki daya tarik tersendiri.
Akses stasiun ini dekat dengan perguruan tinggi, rumah sakit, dan apartemen.
Moda transportasi LRT ini memiliki banyak sekali daya tarik yang bisa dimanfaatkan oleh masyarakat.
Salah satunya di tempat saya berada saat ini, yaitu di stasiun LRT Cawang.
Yang mana di stasiun ini terintegrasi dengan beberapa transportasi umum lainnya yang bisa dimanfaatkan oleh masyarakat.
Seperti misalnya kereta cepat Bandung Jakarta, Transjakarta, dan juga BRT.
Nah, tidak hanya terintegrasi dengan moda transportasi umum lainnya.
Di sejumlah titik di wilayah stasiun LRT ini juga memiliki keunggulan lainnya.
Itu berdekatan dengan sejumlah tempat tinggal seperti misalnya apartemen dan juga pusat perbelanjaan.
Dan tak lupa juga berdekatan dengan tempat-tempat nongkrong bagi anak muda dan juga keluarga.
Juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati menyatakan,
Wilayah Transit Oriented Development ini masih akan terus dikembangkan oleh Kementerian Perhubungan dan pihak terkait.
Rencananya, Kemenhub akan menyediakan lahan di sekitar stasiun bagi UMKM.
Kemenhub tidak mungkin bekerja sendiri ya, ini kan kolaborasi.
Yang kita lakukan adalah memastikan bahwa ada wilayah-wilayah atau ada apa istilahnya ya, slot lah untuk UMKM itu.
Khususnya di prasarana di stasiun dan di sekitar prasarana itu sendiri.
Mungkin ada istilahnya mungkin transit oriented development ya.
Jadi TOD-nya, ketika turun atau keluar dari stasiun itu akan bertemu dengan kawasan yang di situ bisa menjadi tempat pasar atau apa pun.
Dan itu bisa menjadi peluang bagi UMKM untuk hadir.
Nah, dalam hal ini tentu sekali lagi kita kerjasama dengan pihak KAI maupun juga dengan pengembang.
Masyarakat diharapkan dapat memaksimalkan pemanfaatan LRT.
Agar mengurangi kemacetan dan emisi karbon kendaraan pribadi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.